Rusak, Mah. Ya udah nggak apa-apa, nanti kalau ada uang kita beli lagi ya. Bukan masalah itu. Tapi di sini banyak sekali foto aku dan juga Afif. Banyak kenangan tentang Afif di sini, Mah. Dek, kamu makan ya. Ya udah.
Nanti kakak bawa ke tempat servis. Mudah-mudahan masih bisa diperbaikin ya. Nah, sekarang kamu makan.
Kamu jangan kayak gini terus.
Kamu nggak boleh seperti ini terus, Dewi.
Bukan itu masalahnya.
Reno memang orang yang baik.
Tapi aku nggak tahu.
Rasanya aku menolak dengan semua ini.
Aku gak bisa nerima semua ini, Kak.
Aku gak mau pura-pura bahagia di depan para tamu.
Lebih baik aku di sini.
Kamu ambil makannya buat Bella.
Kasihan dia belum makan.
Ada apa sih?
Kalian berdua tunggu di sini.
daripada ngomong yang enggak sama tamu tamu
Ngomong yang enggak-enggak apa sih?
Oh, LeBron James.
Gak asik banget, my baby.
Bener-bener gak asik.
Dia lebih berbahaya dibandingin Afif.
Kalau udah merasakan sesuatu ya.
Aku tidak merasakan apa pun, dokter.
Apa yang terjadi sama kakiku?
Indra rasa yang rusak di bawah lutut kamu.
Hingga kamu tidak merasakan kaki kamu.
Melakukan operasi di kepala memang.
Terjadi risiko yang tinggi.
Tapi ini suatu keajaiban.
Masih bisa hidup, Afif.
Kenapa dokter harus menyelamatkan aku?
Ini gak bisa dibilang hidup, dokter.
Aku gak bisa berjalan lagi.
Apakah ini namanya hidup?
Dia sepertinya sangat hancur ya.
Dia putus asa.
Udah sakit hati.
Papa tahu itu.
Papa ambil kesempatan dan peluangnya.
Untuk menyembuhkan dia.
Tugas Papa sudah selesai.
Dan sekarang giliran kamu.
Kita nggak boleh menyerah sama dia.
Suatu keajaiban dia bisa seperti itu.
Dia bisa kembali.
Sepertinya ada satu alasan tertentu.
aku harus lebih domba
Siva dengar.
Syifa kangen papa.
Sayang, kasih HP-nya ke mama.
Makasih ya.
Kenapa gak bisa dihubungi?
Terima kasih, Suster.
Saya permisi dulu ya.
Alhamdulillah. Yang penting aku tahu Bella dan Siva baik-baik aja.
HP aku rusak, mah.
Ya udah nggak apa-apa, nanti kalau ada uang kita beli lagi ya.
Bukan masalah itu, tapi di sini banyak sekali foto aku dan juga Afif.
Banyak kenangan tentang Afif di sini, Ma.
Ya udah nanti kakak bawa ke tempat servis.
Mudah-mudahan masih bisa diperbaikin ya.
Nah, sekarang kamu makan. Kamu harus makan.
Ayo dong, Dek. Kamu jangan kayak gini terus.
Kamu nggak boleh seperti ini terus, deh. Nggak boleh.
Sekarang kamu mau sampai kapan seperti ini?
Kamu bersedih terus sampai kapan, Dek?
Aku tahu ini sulit untuk kamu.
Tapi sekarang kamu sudah menikah sama Reno, De.
Kamu harus segera berubah, kamu harus berubah.
Bella, Alika sama Kenzo juga belum makan.
Lebih baik kamu temuin mereka ya.
Kenapa mereka nggak makan, Mah?
Karena mereka itu nungguin kamu, Bella.
Sedangkan kamu dari tadi di sini terus.
Kak, Tante Bella udah keluar kamar belum sih?
Gak tahu, Kenzo. Lagian dia bukan tante lagi, tapi mama.
Oh iya, Kenzo lupa. Soalnya dia nggak kayak mama yang lain, Kak.
Dia nggak ngurusin makan kita.
Ih, Kenzo, kamu gak boleh ngomong begitu. Mama Bella kan baru jadi mama kita.
Mama Bella belum pasti biasa, Kenzo.
Kasian Alika dan Kenzo. Aku sampai nggak ingat mereka.
Aku emang terlalu sedih karena pikiranku tak lepas dari Afif.
Aku sekarang benar-benar bersyukur. Aku memiliki istri yang cantik.
Baik, serta mencintai anak-anakku dengan setulus hatinya.
Kenzo, Alika, maafin Mama ya. Mama emang ibu yang buruk.
Kalian mau kan maafin Mama?
Iya dong, Mama. Kenzo juga, Ma.
Yaudah, sekarang kita makan ya.
Apa benar pasien itu adalah laki-laki dalam foto ini?
Iya, bener dia. Saya yakin banget keadaannya cukup parah. Dia masih koma saat dipindahkan ke rumah sakit lain beberapa hari lalu.
Benar rupanya, Afif masih hidup. Dipindahin ke mana, Sus?
Saya dengar sih ke Bandung, ke rumah sakit Dr. Saryono, karena dia yang menanganinya.
Oke, makasih ya, Sus.
Saya permisi dulu ya, Pak.